Seperti apa sesungguhnya pihak-pihak yang sangat senang sekali ya berinvestasi di Gojek.
Ini kita lihat bersama, tidak hanya nasional tapi juga internasional.
Bahkan untuk Astra sendiri terafiliasi asing misalnya ya. Tapi kita lihat terlebih dahulu.
Sebelumnya kita lihat bagaimana jor-jorannya para investor itu masuk ke Gojek.
Kita lihat Google sudah masuk dengan 15,9 triliun rupiah bersama dengan korporasi.
Konglomerasi BUMN yang berasal dari Singapura itu Temasek. Pada tahun
2018, nggak sedikit, 15,9 triliun rupiah.
Sebelumnya kita lihat Tencent pada tahun 2017 juga sudah masuk dengan suntikan dana 16 triliun rupiah.
Kemudian ada kemudian Sequoia, NSI Ventures, kemudian ada KKR juga dari Warburg Pincus, Rakuten juga masuk semuanya ke Gojek.
Kali ini yang menarik adalah Astra International bersama juga dengan Jarum.
Apa yang menarik dari dua perusahaan yang tercatat di dalam negeri ini adalah.
Bagaimana Astra International tahu betul?
Bisnis dari Gojek tersebut selain aplikasi adalah kendaraan.
Astra itu salah satu produsen kendaraan bermotor.
Kenapa enggak diinvestasi di Gojek dengan menggelontorkan 2 triliun rupiah?
Pasti dia sudah menghitung bagaimana investasi tersebut akan membuahkan hasil di masa depan untuk Astra International.
Yang kontribusi untuk industri otomotifnya adalah yang paling dominan.
Selanjutnya kita lihat bagaimana Djarum juga masuk loh.
Jarum, kalau Jarum kan rokok, kita identik dengan rokok.
Tapi jangan lupa dia juga memiliki sebuah bank, yaitu Bank Sentral Asia.
Grup Djarum memiliki Bank Central Asia.
Gojek sudah mengembangkan payment gateway.
Jadi kita punya deposit itu kan di Gojek pakai GoPay ya.
Itu juga tentu bisa saja nanti terafiliasi dengan grup perbankan yang dimiliki oleh grup Jarum, yaitu Bank Sentral Asia.
Mungkin akan seperti itu.
Tapi investor mencatat ini sebagai suatu hal yang sangat positif.
Jadi Astra masuk dengan core bisnis otomotif masuk ke Gojek, di mana dia memberikan jasa transportasi online.
Kemudian Jarum punya Bank BCA.
Sementara Gojek sudah punya payment gateway.
Inilah hasilnya, kita lihat bagaimana saham Astra International hari ini bergerak.
Kita lihat bersama.
Dan tandanya persepsi investor sangat sangat positif.
Kita lihat seperti apa pergerakan saham Astra International.
Kita lihat bersama.
Saya mewakili saja bahwa Astra International hari ini bergerak sangat positif.
Begitu juga dengan Bank Sentral Asia.
Dan ini menjadi sebuah persepsi yang sangat baik bagi investor.
Bahwa masuknya yaitu Astra International dan Jarum.
Astra dengan nilai 2 triliun rupiah akan memacu lagi lebih cepat pergerakan bisnis Gojek.